Jelang puncak Hari Raya Trisuci Waisak,
Ribuan umat Buddha akan melakukan kirap Waisak.
Dengan berjalan kaki sejauh 3,5 km.
Dari Candi Mendut menuju Candi Borobudur.
Umat Buddha dan para biksu dari berbagai negara.
Berkumpul di pelataran Candi Mendut, Magelang, Jawa Tengah.
Untuk puja bakti sebelum pelaksanaan kirap Waisak.
Sebelum berjalan, 14 Majelis Agama Buddha.
Membaca parita, mantra, dan doa-doa secara khusyuk.
Di depan altar pelataran Candi Mendut.
Dipimpin para biksu dari berbagai dewan sangha.
Dan perwakilan umat Buddha Indonesia.
Perjalanan membawa berbagai peralatan Waisak.
Seperti relik Sang Buddha, air berkah, api Dharma.
Dan Kitab Suci Tripitaka.
Sejumlah persiapan terus dibatangkan.
Jelang puncak perayaan Waisak malam nanti.
Terus berlangsung dari Candi Mendut.
Candi Borobudur dan altar utama.
Persiapan teknis dari tenda karpet.
Hingga layar besar juga telah terpasang.
Dan setidaknya 866 anggota.
Bersiaga di area seputaran Candi Borobudur.
Serta pintu masuk pengunjung.
Yang pertama jalur rangkaian.
Dari Candi Mendut ke Borobudur.
Di titik-titik, apakah di pertigaan.
Yang kedua, area di Candi Borobudur.
Baik di area seputaran candi.
Yang nanti akan berlangsung dari sore.
Semua berjalan dengan aman dan lancar.